Buah keris Melayu ditambah senjata tombak dan aksesoris kerajaan Melayu.
Dapat kita lihat dari dekat di pameran Pusaka Semenda Melayu.
Yang digelar di Rumah Budaya Jalan Sunggal, Medan, Sumatera Utara.
Sejak Jumat hingga Senin.
Keris Melayu ini merupakan koleksi pribadi para pengurus dan anggota.
Paguyuban Semenda Melayu dan Sekretariat Nasional Keris Indonesia Provinsi Sumatera Utara.
Keris Melayu dapat dikenali dari anatominya yang khas.
Bilah keris yang terdiri dari pesi, daun keris, ganja penopang, dan luk kelokan.
Dapat dibedakan dengan keris dari Jawa.
Begitu juga bentuk warangka atau sarung keris yang bagian atasnya berbentuk perahu.
Bilah keris Melayu memiliki warna atau pancaran bilah dan pamor yang spesifik.
Pola pamor merupakan hiasan, motif atau ornamen yang terdapat pada bilah khas Melayu.
Bentuk keris Melayu juga memiliki banyak simbol spiritual selain nilai estetika.
Pameran keris Melayu dilatar belakangi keinginan para kolektor.
Mengenalkan koleksinya ke masyarakat. Acara pameran ada di sini.
Kebanyakan masyarakat Melayu tidak tahu kalau di Melayu itu ada keris.
Jadi kita akan tujuannya mengedukasi masyarakat, khususnya di daerah Melayu, Medan.
Agar tahu bahwa ada budaya keris oleh kita di tempat kita ini.
Dan keris itu sudah diakui oleh dunia sebagai warisan budaya dunia.
Yang memiliki baik dari segi artistik seni, teknologi pembuatan.
Metalurgi, dan juga simbol, dan juga di bungkusannya itu.
Inti utama keris Melayu dia lebih kepada simbol, tidak kepada mistik.
Di Jawa dia sering ke kepentingan-kepentingan ritual.
Kalau di Melayu itu lebih cenderung kepada simbol status.
Dan jarang sekali keris itu digunakan sebagai senjata.
Para kolektor berharap pameran ini membangkitkan semangat melestarikan keris.
Yang merupakan warisan budaya bangsa.
Serta memiliki nilai-nilai dan filosofi yang tinggi.
Bahkan, keris Indonesia sudah dikukuhkan sebagai warisan budaya dunia non-bendawi manusia.
Oleh UNESCO di tahun 2005. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.